Begitulah makanan cepat saji.
yang diproduksi oleh berbagai industri makanan.
Proses produksi makanan beku atau frozen food ini.
Membutuhkan pasokan energi dari gas pipa.
Untuk proses pengeringan, pembekuan,
Dan pemasakan atau boiling.
PT Java Agritech yang memproduksi berbagai makanan beku ini.
Membutuhkan gas rata-rata 10.000 meter kubik setiap bulan.
Tapi sejak memakai gas pipa,
Dibandingkan gas LPG maupun solar.
Kos biayanya berkurang.
Jadi waktu seandainya kita per bulan sekitar 150 juta.
Kita sekarang per bulan hanya sekitar 90 sampai 100 juta.
Ditemui seusai acara pengelasan pertama,
First welding sebagai tanda dimulainya pembangunan infrastruktur gas.
Untuk kawasan industri Batang.
Siang.
Direktur Infrastruktur dan Teknologi Pertamina Gas Negara.
Ahmad Mustasyar menjelaskan.
Pihaknya mulai membangun jaringan pipa distribusi.
Yang direncanakan beroperasi tahun 2024.
Ke kawasan industri Batang sepanjang 7,3 km.
Pipa tersebut mempunyai kapasitas aliran gas.
Sebesar 25 juta standar kaki kubik.
Dengan sumber gas dari Jambaran Tiung Biru, Bojonegoro, Jawa Timur.
Dalam pelaksanaannya itu run up.
Awalnya memang ada sekitar 13 pelanggan di KITB Batang sendiri.
Namun dengan perkembangannya nanti ada phase 2.
Fase 2-nya DKITB Batang.
Nah, itu akan berkembang.
Yang kita prediksikan sampai 2029 itu 22,7 mm.
Artinya memang dalam perkembangannya itu run up.
Itu naik, naik, naik terus.
Nah, harapannya dari kita ini akan selalu berkembang.
Pasti ini akan berkembang dengan berjalannya waktu.
Nah, ini menjadi tantangan kita juga bagaimana kita terus mencari terobosan.
Mencari alokasi pasokannya.
Direktur Utama Kawasan Industri Terpadu Batang, Ngurah Wirawan menjelaskan.
Dari 13 investor di kawasan industri Batang tahap pertama,
Investor berkomitmen untuk memakai gas pipa.
Tenan pertama di tahap 1, ini yang sudah daftar data yang saya punya ini.
Ngantri beli gasnya.
Pak Ocan ini sudah ada 12.
Jadi kita berharap nanti tahap 2 Pak yang sedang kami siapkan pematangan lahannya ini.
Saya sama Bu Linda ini jumlah konsumen gasnya PGN akan bertambah.
Bahwa ini investor yang pertama kali akan kita layani itu kan KCC.
Jadi target kami, KCC ready pabriknya, gas itu sudah ada.
Siap mengalir ke mereka.
Itu komitmen kami dari Kementerian SDM.
Berdasarkan data PGN semester 1 tahun 2021.
Volume transmisi gas PGN mencapai 1,358 juta standar kaki kubik.
Pelanggan industri komersial tercatat menjadi pelanggan gas pipa PGN.
Selain gas untuk rumah tangga,
BUMN energi tersebut juga melayani 1.869 pelanggan kecil.
Jadi kita harapkan dengan selesainya nanti.
Baik dari sisi upstream maupun midstream.
Sampai dengan ke tenan-tenan kita.
Tentu saja membantu pertumbuhan ekonomi Kabupaten Batang.
Membantu pertumbuhan ekonomi Provinsi Jawa Tengah.
Dan pada akhirnya secara keseluruhan.
Membantu pencapaian target pertumbuhan ekonomi nasional kita. Agung Happy, Maranatha, Batang, Jawa Tengah.